Terima kasih Anda masih bersama Reportase Jawa Timur.
Setelah Desa Sumberkerang Probolinggo,
Hewan ternak mati misterius juga terjadi di Desa Tegalgondo, Kabupaten Malang.
Belasan kambing yang mati ditemukan luka gigitan pada leher.
Untuk menghindari penyebaran penyakit, bangkai kambing langsung dikubur.
Inilah bangkai 19 kambing milik Muhammad Effendi.
Yang ditemukan mati di sekitar kandangnya.
Di Desa Tegalgondo, Kecamatan Karangploso, Kabupaten Malang, Rabu pagi.
Saat ditemukan, semua bangkai kambing berada 20 meter dari kandang.
Dengan luka robek bekas gigitan di sejumlah bagian tubuh kambing.
Sejumlah kambing yang masih ditemukan hidup juga menderita luka gigitan yang sama.
Dari jejak hewan yang ditemukan di lokasi kejadian.
Petugas menduga belasan kambing tersebut diserang anjing liar.
Diperkirakan serangan tersebut berlangsung Rabu dini hari.
Saat Effendi dan warga sekitar tertidur lelap.
Tidak terdengar suara berisik hewan buas ataupun ternak.
Saat serangan terjadi.
Akibat peristiwa ini, Effendi merugi hingga 20 juta rupiah.
Di Karangploso baru pertama kali ini.
Waktu kejadian apa tidak terdengar suara gaduh atau?
Nah, itu anehnya seperti itu, tetangga yang dekat.
Itu enggak terdengar suara apa pun.
Gaduh dari hewan buas, gaduh dari binatang ini sendiri tidak.
Antisipasi kemungkinan terjadinya penularan penyakit.
Dibawa anjing liar.
Petugas memberikan suntikan obat ke kambing yang masih hidup.
Sementara bangkai kambing langsung dikubur.
Pertama saya beri air hangat ditambah gula, Pak.
Biar tenaganya fit gitu.
Nanti setelah itu tenaganya fit.
Kita beri suntikan vitamin dan antibiotik, Pak.
Mengantisipasi kejadian serupa terulang lagi,
Petugas kepolisian meminta warga pemilik ternak untuk melakukan patroli malam.
Karena peristiwa serupa pernah terjadi pada tahun 2012 lalu.
Di Kecamatan Dau, Kabupaten Malang.
Di mana 12 kambing mati akibat serangan hewan buas.